Berikutnya pesawat TNI AU nomor register A1321 bertolak dari Lanud Halim Perdana Kusuma, Jakarta.
Menuju Banjarmasin dan Kabupaten Mamuju pada Minggu pagi 17 Januari 2025.
Pesawat yang ini mengangkut bantuan logistik yang akan didistribusikan kepada korban bencana di daerah itu.
Bantuan terus mengalir bagi korban bencana banjir yang merendam sejumlah wilayah di Banjarmasin, Kalimantan Selatan.
Salah satunya berasal dari TNI Angkatan Udara, nomor register A1321 dari Lanud Halim Perdana Kusuma menuju Lanud Samsudin Nur Banjarmasin, Kalimantan Selatan.
Saat ini saya bersama dengan Kapten Napitu, Kepala Penerangan Lanud Syamsudin Noor untuk memberikan penjelasan singkat mengenai bantuan yang diberikan oleh TNI Angkatan Udara ini.
Ya Pak, boleh dijelaskan bagaimana bantuan ini pada akhirnya bisa sampai dan siap untuk diberikan kepada korban banjir di sini?
Baik, selamat pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kita kedatangan Alfa 1321 ke Lanud Syamsudin Noor dalam rangka untuk menyampaikan ataupun disebut ngedrop logistik ke Banjarmasin dan personil yang akan membantu pemulihan banjir di wilayah.
selamat pagi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Demikian.
Rencananya pesawat ini juga akan membawa bantuan logistik ke daerah Kabupaten Mamuju yang baru saja dilanda gempa bumi.
April Sirait, Windri Hawadis, Banjarmasin, Kalimantan Selatan.